Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka membantah tudingan Sekjen PDI Perjuangan.
Hasto Kristiyanto yang menyebut Jokowi mengincar posisi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Menurut Gibran, pernyataan Hasto tidak benar putra sulung Presiden Joko Widodo ini.
Lantas meminta agar pernyataan Hasto tak perlu ditanggapi.
Enggak. Mas, terkait pernyataan Enggak ada seperti itu.
Hasto lagi ya. Saya kira nggak perlu ditanggapi lah ya.
Bulan puasa itu berpikiran positif aja ya.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani merespons nama Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Yang akan dipanggil dalam sidang sengketa hasil Pilpres 2024.
Puan menegaskan Risma yang juga kader dari PDI Perjuangan dipastikan siap memberikan keterangan kepada MK pada Jumat besok.
Namun Puan tidak menjelaskan rinci apakah ada arahan khusus dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri maupun dari DPP.
puan risma juga menjelaskan bahwa menteri sosial tririsma akan menjelaskan keberadaan dari pdi perjuangan megawati soekarno putri

Sementara Menteri Sosial Tri Rismaharini menyatakan siap hadir memenuhi panggilan MK untuk dimintai keterangan dalam sidang sengketa Pilpres Jumat besok.
Risma mengaku tak ada persiapan khusus dan tidak tahu apa yang akan ditanyakan hakim MK.
Risma juga bilang jelang sidang MK besok tidak ada arahan apa pun baik dari Presiden Jokowi maupun partainya.